Anda tentu paham, sebagian dari kita mengalami kesulitan mencari hewan kurban dengan harga
Murah menjelang Hari Raya Idul Adha bagi umat Islam. Namun, hal ini dilihat sebagai sebuah
Peluang usaha menarik untuk Fajar Tawakal. Dirinya mencoba memperkenalkan marketplace.
Kandangkurban.com pada gelaran Jakarta Syariah Halal Festival yang berlangsung pada 7 hingga
Maret. Ya, jadi sebenarnya ceritanya dari tahun 2017, jadi saya udah melakukan belajar.
Sapi 2015, mulai jualan sapi kurban 2016. Karena saya lihat market sapi kurban untuk peternak lokal.
Ini mempunyai margin yang sangat baik. Nah, 2016 saya cuma jualan 13 ekor sapi karena belajar. 2017 saya
Jualan di situ cuma jualan 27 ekor. Nah, tapi yang 2017 ini saya melihat ada permintaan ketika.
Di Facebook. Saya jual sapi kurban, lalalala gitu. Ternyata banyak yang nyari teman-teman tuh. Nah,
Dari situ saya kepikiran gimana kalau bikin marketplace, karena orang itu ternyata di Jabodetabek.
Mungkin nggak punya waktu untuk mencari hewan kurban. Itulah cerita.
Awal mula Fajar mendirikan marketplace atau tempat untuk penjualan hewan kurban dari para peternak.
Fajar mengungkapkan marketplace bikinan sendiri bersama dua sahabatnya telah mampu mencetak.
Transaksi 5 kali lipat lebih tinggi untuk penjualan hewan kurban di wilayah Jabotabek.
Marketplace bikinan sendiri bersama dua sahabatnya itu telah mampu mencetak transaksi.
5 kali lipat lebih tinggi untuk penjualan hewan kurban di wilayah Jabodetabek. Pada 2018 lalu,
Sebanyak 129 sapi dan 56 domba berhasil dijual kepada konsumen dengan nilai transaksi lebih dari
premisi perampilan jahat kepakatan abamsa level dua dua miliar kumpulan nahi ballura rep above itu
Diri.
Fajar menambahkan potensi nilai hewan kurban 2019.
Secara nasional mencapai Rp69 triliun.
Atau sekitar 22 ribu ekor sapi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.